Kita nggak mungkin minta bantuan Pak Maman dan keluarganya, Pak. Kita udah banyak hutang sama keluarga Pak Maman. Apa aku harus menikah dengan Jody, Pak? Karena aku yakin kalau aku minta bantuan
Dia pasti akan maksa aku untuk nikah sama dia.
Engkaulah yang menyembuhkannya, ya Allah.
Tak ada obat selain obatmu, ya Allah.
Kamu harus nikah dengan Jody.
Kamu keruk kekayaan mereka. Rabbi firli wali walidayya warhamhum.
Dan kasihanilah mereka keduanya.
Sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil.
Berikan sakit ini kepadaku saja ya Allah.
Tapi jangan kepada ayahku.
Aku nggak tega untuk memberitahu Papa tentang kondisi Papa sebenarnya.
Mbak, besok bapaknya sudah boleh pulang.
Ini obat yang harus ditebus.
Perkiraan tagihan dokter sama kamar sampai besok pagi ya, Mbak.
Ini jumlahnya nggak salah.
Ini sudah termasuk biaya lab, dokter, obat, dan kamar, Mbak.
Oh gitu.
Makasih ya.
Aku tinggal ya, Mbak. Iya.
Banyak banget.
Gimana aku bisa dapetin uang ini ya?
Lihat nih, sekarang bapak kamu demam.

ya allah habis gimana sekarang
Minta bantuan Pak Maman dan keluarganya.
Kita udah banyak hutang.
Sama keluarga Pak Maman.
Apa aku harus menikah dengan Jody, Pak?
Kalau aku minta bantuan Jody.
Dia pasti akan maksa aku untuk nikah sama dia.
Kalau emang aku harus menikah dengan Jody.
Supaya Papa bisa sembuh.
Aku cuma pengen bapakku sembuh.
aku cuma pengen papa aku sembuh
aku cuma pengen papa aku sembuh

Aku
Ada di tas aku? Jam tangan siapa?
Neng Nona, kamu simpan jam ini dan gunakanlah kalau memang perlu.
Pak Maman yakin Neng Nona akan mempergunakan ini dengan bijak.
Ini adalah peninggalan Eyang Neng Nona yang terakhir kepada Pak Maman.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Aku yakin ini pasti pertanda dari Engkau.
Agar aku bisa lebih kuat dan gak putus asa.